Saudara, 3 hari pasca Lebaran, arus balik kendaraan di ruas tol Cipali Subang, Jawa Barat mulai terlihat ramai.
Pada Sabtu pagi, kendaraan pemudik yang balik ke Jakarta memadati ruas tol Cipali Subang.
Namun tidak sampai menimbulkan kemacetan.
Sejak memasuki wilayah Cipali Subang hingga melintasi kilometer 89 dan selepas res area kilometer 80.
Arus balik kendaraan masih relatif lancar.
Belum ada rekayasa arus lalu lintas yang dilakukan karena belum terjadi kepadatan puncak arus balik.
Jika terjadi kemacetan, saudara, polisi akan melakukan pembersihan jalur di ruas tol Cipali untuk memberlakukan one way atau satu arah.
Diperkirakan volume kendaraan arus balik di Tol Cipali akan meningkat pada siang hingga sore nanti.
Sementara itu, situasi di gerbang tol Cikatama.
Sabtu pagi ini terpantau ramai lancar dibanding hari kemarin, lalu lintas menuju ke arah Jakarta tampak lebih ramai.
Rekayasa lalu lintas hingga saat ini belum diberlakukan. Lalu lintas di kedua jalur.
Baik yang ke arah Palimanan maupun ke arah Jakarta terpantau ramai.
Puncak arus mudik diperkirakan akan terjadi pada besok hari Minggu 14 April dan Senin 15 April.
Waktu kembali dari kampung halaman.
Kita akan pantau situasi arus balik di gerbang Tol Cikatama.
Sudah bersiap jurnalis Kompas TV, ada Veronica Kartono di sana.
Veronica, gambarkan kepada kami bagaimana pantauan arus balik di gerbang Tol Cikatama hingga siang hari ini.
Situasi terkini dari gerbang tol Cikatama terpantau ramai lancar.
Dibandingkan dengan tadi pagi ini sudah mulai terlihat kendaraan sudah mulai lebih memadati jalur yang menuju ke arah Jakarta ketimbang dengan yang menuju ke arah Palimanan begitu ya.
Jika dilihat, ini merupakan pantauan udara langsung yang bisa Anda lihat di layar kaca Anda, di mana memang sudah mulai banyak kendaraan yang memadati jalur menuju ke arah Jakarta.
Jika dikaitkan dengan data yang kami terima dari pihak Jasa Marga juga, ini memang terbukti bahwa per pukul 11 lewat 11 menit ini sudah ada sekitar 10.000 kendaraan yang melintasi gerbang tol Cikatama menuju ke arah Jakarta.
Sedangkan yang menuju ke arah Palimanan dari arah Jakarta ini terpantau tercatat sekitar hanya 8.
Kalau tadi pagi sampai dengan pukul 8 ini jumlahnya masih lebih banyak yang ke arah Palimanan.
Sudah mulai lebih banyak yang menuju ke arah Jakarta ketimbang ke Palimanan, Maidop dan Saudara.
Nah, jadi memang sudah terlihat berdasarkan data dan berdasarkan pantauan yang kami lihat juga bahwa arus balik ini sudah mulai terjadi pada mulai dari tadi pagi sampai dengan siang hari ini.
Namun berbicara soal tren begitu ya, jika dilihat dari data yang disediakan oleh Jasa Marga, ini kami temukan bahwa memang tren perjalanan dari arus balik ini dilakukan banyaknya pada malam hari.
Begitu ya oleh para pemudik.
Jika dilihat data kemarin, Maidop, dari mulai 6 pagi sampai dengan pukul 2 siang ini tercatat ada sekitar 11.500 kendaraan.
Kemudian berlanjut ke periode perhitungan waktu yang kedua, yakni pukul 2 siang sampai dengan pukul 10 malam ini meningkat yang tadinya 11.500 menjadi 20.
Ada peningkatan sekitar 13.000 kendaraan menuju ke arah Jabodetabek begitu.
Waktu yang terakhir yakni pukul 10 malam sampai dengan pukul 6 tadi pagi ini tercatat ada 25.200, sekitar 25.200 kendaraan.
Jadi di sini kita bisa lihat bahwa memang kebanyakan pemudik ini lebih suka begitu ya, atau lebih condong untuk melakukan perjalanan mulai dari malam hari sampai dengan subuh atau dini hari.
Jadi mungkin bagi Anda yang saat ini sedang menimbang-nimbang untuk kembali kepada Jabodetabek dari kampung halaman, mungkin ini merupakan waktu yang tepat.
Karena berdasarkan pantauan dan berdasarkan data yang kami terima juga di gerbang tol Cikatama, bahwa ini merupakan waktu yang cukup lengang, lalu lintas juga ramai lancar, tidak terjadi kepadatan.
Rekayasa lalu lintas, Maidop dan saudara, belum diberlakukan sampai dengan saat ini.
Kendati memang tadi malam diberlakukan kontraflow dari mulai kilometer 70 sampai dengan kilometer 47 sebanyak dua lajur.
Namun pada pukul 00.18 waktu Indonesia Barat ini memang diberhentikan karena melihat parameter dari kepadatan ini.
Memang lalu lintas bisa kembali normal sehingga tidak diberlakukan kembali rekayasa lalu lintas tersebut.
Namun apakah memang rekayasa lalu lintas baik itu kontraflow maupun one way nantinya akan diberlakukan?
Kami masih terus menunggu kabar dari pihak Jasa Marga yang terus berkoordinasi dengan pihak Korlantas.
Namun ada yang berbeda di sini, Maidop dan saudara, dilihat dari gerbang tol utama Cikampek Utama di sini.
Dari 31 gerbang tol ini hanya 10 yang digunakan untuk mengarah ke arah.
Sedangkan sisanya ini yang menuju ke arah Jakarta.
Di mana mulai diberlakukan sistem tap mobile ataupun mobile reader.
Di mana petugas Jasa Marga langsung datang menghampiri mobil yang mengantri di gerbang tol utama.
Agar kemudian para pemudik, para pengemudi begitu bisa langsung melakukan pembayaran elektronik menggunakan kartu elektronik tol langsung dari mobilnya.
Jadi dari beberapa lajur atau beberapa gardu tol yang dibuka di gerbang tol utama.
Memang ini dialihkan menuju ke arah Jakarta.
Karena berdasarkan informasi yang kami terima juga, ini merupakan salah satu upaya yang dilakukan untuk mengantisipasi adanya potensi kepadatan.
Akibat arus balik yang diprediksi akan mulai terjadi dari H+2 sampai dengan H+4.
Atau dari hari ini 13 April sampai dengan 16 April.
Di mana puncak dari arus balik tersebut.
Akan terjadi pada 15 April.
Oke, baik, mulai terjadi pergerakan pemudik yang kembali ke arah Jakarta dari Jawa.
Dan ini masih bisa dimanfaatkan untuk menghindari kepadatan pada saat puncak arus balik nanti.
Terima kasih Veronica Kartono melaporkan langsung dari gerbang tol Cipali.